Reva, gimana? Udah dapat passwordnya dari Mama Adriana?
Adriana gak mau kasih, Pi.
Malah dia bilang sama aku kalau aku tuh cuma numpang aja di rumah ini.
Dia bilang aku gak berhak apa pun di sini.
Soalnya kita berdua juga tahu gimana rasanya motor kesayangan tuh hilang sama maling.
Maaf, ini ada tanda sekitar terima kasih.
Aduh, Pak, gak usah kayak gini, Pak.
Mendingan duitnya, Pak, buat benerin motor aja, Pak, ke bengkel, Pak.
Jangan nolak rezeki, Dek. Saya ikhlas kok.
Alhamdulillah, Pak, kalau begitu, Pak.
Makasih banyak ya, Dek.
Tadi ya Pak ya jalan.
Yuk, mari, Rek.
Bagi gue dong duitnya.
Buat apa? Tadi lu gak mau.
Ya elah, tadi kan gue cuma acting doang, malu kali depan orang gue ambil.
Biar
Rezeki emang dari mana aja ya.
Emang Tuhan Rahman Rahim ya nggak?
Yuk, cepet yuk. Ah.
Dapat semua, Bah?
Udah mau maghrib nih, masa belum selesai juga?
Tenang, Neng. Sebentar lagi beres, tenang saja. Begini, Neng. Kalau Om Dudung sudah bisa mengerjakan sebelum maghrib, Neng, Om Dudung traktir makan bakso. Mau?
Eh, kenapa? Oh, tahu. Om Dudung tahu kalau Neng teh tidak suka bakso. Mau traktir apa?
Bukan gak suka bakso, tapi aku gak mau makan bakso bareng situ.
Hahaha. Sabar Neng, sabar Neng ya. Ya, Neng, sebentar atuh. Ini sebentar lagi selesai. Awas ya, kalau sampai maghrib belum selesai. Dirapikan.
Tenang, ada Kang Dadang. Ah, itu dipasang ya. Semuanya nanti disiapin ya, dihitung semua. Mangga, juragan.
Neng mau minum lagi? Enggak. Enggak, nunggu aja ya.
Abah ngelamun ya?
Tadi teh Abah pergi, Neng.
Buru-buru mau beli onderdil takut tokonya tutup.
Tadi jalan teh, Abah nggak sengaja nyenggol spion orang.
Habis orangnya juga tidak pakai sen mau belok nih. Astagfirullah.
Nya atuh geus bunyi.
Ya Allah, Abah.
Abah sih tidak apa-apa, Neng.
Cuman Abah langsung putar balik, langsung kejar itu orang. Maksudnya mau minta maaf, mau tanggung jawab, mau ganti rugi.
Eh, kalau kang ngomel-ngomel, coba gerak.
Dibayar nggak mau.
Terus kenapa sekarang Abah jadi ngelamun?
Abah jadi ingat almarhumah Ambu, Neng.
kok abang jadi bawa bawa abu sih

Ngomel-ngomel, Ambu mah selalu nurut sama Abah.
Ya nya tuh masa ka suami istri teh boleh atuh marah-marah.
Cantikan keneh ambu atuh.
Salah. Nggak mungkin deh. Ih, kok passwordnya salah?
Wifi di rumah kita nggak nyala ya, Pi?
Tadi aku coba connect-connect kok gak bisa ya?
Ini buktinya, lihat.
Masa passwordnya berubah?
Kok bisa sih?
Ya, papi sih nggak ngerti.
Karena yang otak-atik ini kan biasanya Mama Adriana tuh.
Papi nggak begitu paham soal kayak ginian.
Oh, ini gue yakin banget nih.
Ini passwordnya pasti udah diganti sama si Mahmud.
Terus sekarang Adriananya di mana, Pi?
Udah, kamu tanya Mama Adriana passwordnya.
Kalau Mama Adriana sih bilang tadi mau cari udara segar.
Pastinya di pinggir kolam halaman belakang.
Tapi please sayang, bicaranya yang lembut ya.
Lo pasti ganti password wifi ya?
Lo sengaja ganti supaya gue gak bisa pakai wifi-nya, ya kan?
Aduh, lo tuh gila ya.
Lo harusnya sadar dong lo tuh siapa.
Lu nyuruh gue untuk sadar gue siapa.
Emangnya lo siapa? Berani marah-marah sama gue?
Asal lo tahu dan lo harus selalu ingat bahwa rumah ini adalah milik gue.
Bukan hak lo dan lo ada di sini cuma numpang.
Kalau perlu, ya gak apa-apa.
Gue masuk ke dalam, gue ambil sertifikatnya supaya lo bisa lihat bahwa ini memang rumah atas nama gue.
Tapi dia gak berani ngelawan gue.
Eh, Reva, gimana? Udah dapat passwordnya dari Mama Adriana?
Adriana gak mau kasih, Pi.
Malah dia bilang sama aku kalau aku tuh cuma numpang aja di rumah ini.
Dia bilang aku gak berhak apa pun di sini.
Terserah papi mau percaya atau enggak.
Tapi omongan Adriana tuh bener, Pi. Aku emang gak punya hak apa-apa di sini.
Kenapa tadi nggak ngasih password wifi-nya ke Reva?
Dan kenapa juga kamu bersikap kasar sama Reva dengan mengatakan kalau Reva hanya numpang di sini?
Ini kan rumah Mas yang beli, rumah dia juga dong.
Mas, aku gak pernah punya pemikiran ataupun aku punya niat untuk ngomong kayak gitu.
Enggak sama sekali, Mas.
Masa tega sih dia ngomong kayak gitu? Reva udah aku anggap kayak anak aku sendiri.
Tapi kalau masalah password kenapa aku nggak mau ngasih tahu? Ya emang aku jujur.
Aku memang nggak mau ngasih tahu itu karena ya supaya dia itu bisa merenung.
Bukan malah main internetan.
Ya supaya dia bisa merenung bahwa apa yang dia udah dia lakuin itu salah.
Dia seharusnya lebih sikapnya lebih sopan kepada orang tua.
Apa yang harus dia lakukan. Memang aku nggak ngasih passwordnya.
Aku gak mau dia malah asik main internetan.
Terus udah gitu dia malah asik video callan sama Boy.
Yang ada dia nggak akan berubah, Mas.
Tujuan aku tuh kan baik.
Ya deh, salah.
Bener-bener ya Reva bisa-bisanya dia malah ngadu sama Mas B.
Kalau gue bilang kalau dia numpang di sini, seharusnya dia sadar dong.
Kebuka pikirannya, matanya juga kebuka lebar-lebar.
Emang bener dia numpang, gak perlu ngadu juga.
Dasar cupu tukang ngadu.